Ribuan tamu undangan memeriahkan tasyakuran pernikahan Kaesang Pangarep dan Erina Sofia Gudono di Gedung Puro Mangkunegaran.
Mereka yang hadir menyampaikan doa dan harapan yang baik kepada kedua mempelai.
Termasuk ucapan dari Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil serta mantan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Ya, atas nama pribadi dan warga masyarakat Jawa Barat, kami turut berbahagia.
Mendoakan Mas Kaesang, Mbak Erina selalu diberi keberkahan.
Berharap bukan hanya sekedar datang ke sini untuk menghadiri resepsi atau acara pernikahan.
Kita juga berharap untuk mendoakan supaya Mas Kaesang dan Mbak Erina ini tentu langgeng.
Dan tentu nanti dititipkan turunan yang berguna bagi.
Banyak orang, terutama bangsa dan negara.
Dalam keluarganya juga selalu ada sukacita dan damai sejahtera dalam seluruh hidupnya.